Ribuan orang akan menggelar aksi terkait kasus pembakaran bendera yang akan digelar di depan kantor Kemenko Polhukam Jumat siang.
Menanggapi rencana tersebut, Menko Polhukam Wiranto meminta masa untuk mengutamakan langkah hukum dan komunikasi dalam penyelesaikan permasalahan tersebut.
Sementara Polda Metro Jaya sudah menerima surat pemberitahuan aksi damai tersebut.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan, Wiranto, menanggapi rencana aksi demonstrasi yang akan digelar di depan kantornya pada Jumat siang.
Menko Polhukam Wiranto meminta massa mengutamakan langkah-langkah hukum dan komunikasi untuk menyelesaikan permasalahan.
Ia menyesalkan pihak yang mencoba mengadu domba atau memobilisasi massa.
Yang bisa diselesaikan dengan saya masalah seperti itu ya, yang bisa diselesaikan dengan cara-cara baik, cara-cara istilah Islamnya kan.
Dengan ukhuwah ya, dengan tabayun, itu.
Islam sendiri mengajarkan itu bahwa sesuatu itu bisa diselesaikan dengan cara-cara mencari kebenaran sejatinya itu.
Dan kita punya hukum, ya kita jalankan aja hukum.
Sementara Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan,
Pihak kepolisian sudah menerima surat pemberitahuan terkait rencana aksi di depan kantor Kemenko Polhukam, Jakarta Pusat.
Rencananya aksi tersebut akan dihadiri 1.000 orang.
Yang tergabung dalam Barisan Nusantara Pembela Tauhid.
Menurut Argo, aksi akan dilakukan di sekitaran Patung Kuda dan Kemenko Polhukam Jakarta.
Argo menambahkan, pihaknya telah menyiapkan pengamanan terkait rencana aksi tersebut.
Namun Argo enggan menjelaskan berapa personel yang akan diterjunkan untuk mengamankan aksi tersebut.
Surat pemberitahuan sudah ada, sudah kita terima ya.
Untuk besok ya acaranya jam 13 di Menko Polhukam.
Sasarannya. Titik kumpulnya di Patung Kuda. Ya.
Sekitar 1.000 orang yang akan melaksanakan kegiatan sesuai dengan surat pemberitahuan.
Barisan Nusantara Pembela Tauhid akan menggelar aksi usai sholat Jumat pukul 1 siang.
Dan dilanjutkan dengan long march menuju ke Menko Polhukam.
Untuk mengetahui bagaimana persiapan pihak kepolisian,
Baik dalam pengamanan maupun rekayasa lalu lintas.
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Reza Ramadan.
Di kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Reza, terkait aksi yang kabarnya akan dilakukan atau dilaksanakan pada Jumat siang ini,
Bagaimana menurut pantauan Anda persiapan terkait keamanan?
Dan juga mungkin rekayasa lalu lintas jelang aksi tersebut.
Dan bagaimana situasinya di sana?
Anda saksikan, apakah sudah mulai ada massa yang berdatangan begitu pada pagi ini, Reza?
Ya, selamat pagi Fani dan Iqbal.
Untuk situasi terkini di kawasan Monas.
Tepatnya di depan patung kuda, dapat saya sampaikan.
Saat ini masih belum ada peningkatan keamanan di kawasan ini.
Karena memang aksi yang dinamakan aksi Bela Tahu sendiri.
Rencananya baru akan dilakukan pada siang nanti.
Namun jika Anda melihat di belakang saya,
Yang saat ini Anda lihat.
Bahwa terdapat beberapa pihak kepolisian yang sudah standby di kawasan ini.
Dan memang rencananya nanti pukul 7.
Pihak keamanan akan melakukan apel.
Kesiapan jelang aksi demonstrasi yang nanti akan digelar pukul 1 siang nanti.
Dan memang pihak kepolisian sendiri sudah menerima surat pemberitahuan dari ormas masyarakat.
Bahwa terkait aksi demonstrasi yang akan digelar siang nanti.
Dan dalam surat pemberitahuan tersebut,
Disampaikan bahwa kira-kira ada sekitar 1.000 konsentrasi massa.
Yang akan melakukan aksi penyampaian pendapat.
Di mana mereka akan melakukan long march dari Istiqlal.
lalu bergabung dengan pemerintah
Bergerak menuju Patung Kuda.
Dan nantinya akan menyampaikan pendapatnya di depan kantor Menko Polhukam.
Dan dari sisi pihak pemerintah sendiri.
Dalam hal ini Menko Polhukam yaitu Wiranto.
Kemarin saat saya temui di kantor Sekretariat Negara,
Sebenarnya sudah merespon.
Dan Wiranto sendiri sebenarnya menyayangkan aksi yang nanti siang akan digelar ini.
Karena jika menarik peristiwa ataupun pemantik demonstrasi ini.
Yaitu aksi pembakaran.
Bendera yang diduga memiliki HTI yang berlafaz Tauhid.
Sebenarnya pelaku sudah meminta maaf.
Dan juga kasusnya sendiri masih berjalan.
Masih dalam proses hukum.
Oleh karena itu, insiden ini sebenarnya, kegiatan ini sebenarnya.
Insiden seperti ini sebenarnya sangat sensitif.
Oleh karena itu sangat dikhawatirkan dapat dimanfaatkan oleh berbagai pihak.
Untuk melakukan adu domba.
Ataupun juga untuk memobilisasi massa.

konsentrasi politik.
Dan untuk rekayasa lalu lintas sendiri,
Tadi saya sempat berbincang ke beberapa pihak kepolisian.
Untuk rekayasa lalu lintas masih bersifat situasional.
Artinya masih melihat apakah nanti konsentrasi massa atau eskalasi massa akan meningkat.
Dan jika melihat rute perjalanan yaitu dari Istiqlal lalu ke Patung Kuda.
Dan nanti ke Menko Polhukam, maka.
Ada titik pertemuan yaitu di perempatan Bundaran Patung Kuda.
Dan ini menjadi titik vital dari kemacetan.
Namun sampai saat ini masih belum ditetapkan apakah akan dilakukan rekayasa lalu lintas.
Namun bisa disampaikan kepada pemirsa apabila ingin melewati daerah sini.
Lebih baik menghindari dan mencari alternatif jika ingin melewati daerah ini pada pukul 1 siang nanti.
Baik, Reza Ramadan langsung dari kawasan Patung Kuda.
Jakarta Pusat. Terima kasih.